Antrian warga untuk mendapatkan surat keterangan catatan kepolisian SKCK di Polrestabes Semarang, Jawa Tengah membludak. Mereka membutuhkan SKCK untuk mendaftar sebagai calon pegawai negeri sipil. Beginilah suasana antrian pencari SKCK.
Di Polrestabes Semarang Kamis siang. Sedikitnya 350 warga yang didominasi perempuan harus menunggu giliran untuk dilayani petugas. Jumlah pemohon meningkat lebih dari
Mereka membutuhkan SKCK untuk mendaftar sebagai CPNS. Salah satu pencari SKCK, Safitri Milasari, mengaku harus 3 kali datang ke Polresta.
Untuk mendapatkan nomor antrian. Aku udah 3 kali ke sini baru dapat antrian ini. Berarti harus pagi-pagi ke sini sih. Sebelumnya 2 hari yang kemarin aku nggak dapat nomor antrian. Kapolrestabes Semarang Kombes Polisi Abiyoso Senoaji meminta warga bersabar.
Polisi sudah menambah tempat layanan agar pengurusan SKCK lebih cepat selesai.
Saya menghimbau kepada masyarakat tentunya dalam hal ini untuk tetap bersabar.
Tetap bersabar, toh di Polrestabes ini.
Juga memberikan pelayanan SKCK dari pagi sampai dengan sore.
Kemudian kalau yang perpanjangan juga ada.
Namanya perpanjangan SKCK keliling yang digelar di Simpang 5.
Sekali lagi saya bermohon kepada masyarakat kita.
Manakala yang membutuhkan pelayanan Polri dalam hal ini untuk kebutuhan SKCK.
Untuk betul-betul bisa menahan diri, bisa bersabar.
Silahkan antri sesuai urutan sehingga tidak perlu berdesak-desakan.
Kemudian nanti malah kemudian muncul emosinya ketika.
Merasa belum dilayani oleh petugas kami, dan seterusnya. Sekali lagi.
Dokumen SKCK harus dimiliki CPNS jika mereka sudah lolos pendaftaran.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.